Kepanikan terjadi saat satu unit sepeda motor terbakar usai mengisi bahan bakar di SPBU Jalan Raya Cisoka, Tangerang, Banten, Sabtu sore.
Sejumlah pengendara roda 2 maupun roda 4 yang akan mengisi bahan bakar memilih untuk keluar dari SPBU lantaran khawatir api semakin membesar.
Meski sempat membuat kepanikan, api akhirnya berhasil dipadamkan petugas SPBU.
Kebakaran terjadi saat motor besar yang dikendarai seorang perempuan hendak mengisi penuh BBM jenis Pertalite.
Saat motor akan dihidupkan, api tiba-tiba muncul dari bagian bawah tangki BBM hingga kemudian api membesar.
Beruntung perempuan pemilik sepeda motor berhasil menyelamatkan diri dengan melompat dari sepeda motor.
Dari kabel kayaknya itu mah, dari kabel. Itu kan.
Karbunya kan nggak ada karetnya itu, karetnya nggak ada yang ke belakangnya.
Tahu dari mana tuh apinya munculnya?
Tahu saya udah tahu udah kebakaran aja situ.
Hingga Sabtu, polisi masih menelusuri keberadaan perempuan pemilik sepeda motor untuk dimintai keterangan.
Api juga menghanguskan rumah konveksi di Polewali Mandar, Sulawesi Barat hingga memicu kepanikan warga pada Sabtu pagi.
Warga di lokasi kejadian langsung berupaya menyelamatkan barang berharga dari dalam rumah.
Anak pemilik rumah konveksi menduga sumber api berasal dari hubungan pendek arus listrik di salah satu kamar.
4 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Kemudian untuk bagian utama.
Di bagian kamar. Nah, terus?
Terus bangun situ langsung panggil semua keluarga. Oh.
Yang panggil, tidak ada orang di rumah.
Pergi jalan-jalan di luar.
Memang tidak ada orang tadi.
Petugas pemadam sempat kesulitan menjangkau lokasi karena kondisi jalan yang sempit dan banyak kendaraan warga yang parkir menutup akses jalan.
Api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian.
Tim Liputan CNN Indonesia.